Kegiatan bersepeda beregu yang melibatkan 145 pesepeda ini ditargetkan menempuh waktu.
Sekitar 24 jam mulai pukul 5.30 hingga 6 waktu Indonesia Barat Minggu 26 Juni esok. Mereka
Melakukan start dari lapangan Bhayangkara Mabes Polri, Jakarta Selatan hingga mencapai finish di Akpol.
Semarang, Jawa Tengah. Sekjen PBISSI Parama Nugroho menyebut untuk membantu memegang rekor muri ini,
Sejumlah pemain timnas turut dikerahkan. Jadi ada 6 anak timnas yang dilibatkan di dalam.
Pemecahan rekor muri ini kita harapkan mereka bisa membantu pemecahannya. Parma menambahkan,
Pengamanan jalur telah dipersiapkan sebaik mungkin dengan tujuan menjamin kelancaran acara.
Dan keselamatan peserta yang menjadi prioritas. Kepala Polri Listyo Sigit berharap kegiatan ini
Juga menjadi bagian dari persiapan berbagai kejuaraan nantinya. Harapan kita.
Kegiatan kali ini semakin menyemarakkan rangkaian kegiatan Hari Bhayangkara dan utamanya.
Bagaimana ini kita gabungkan dengan program dari ISI sebagai bagian upaya kita untuk.
Melakukan kegiatan-kegiatan dalam rangka mempersiapkan dan juga melatih terus atlet-atlet.
Kita untuk siap di dalam kejuaraan-kejuaraan berikutnya. Selain itu, pihak penyelenggara
Telah berkoordinasi dengan tenaga kesehatan di sepanjang jalur dengan dukungan 3 ambulans.
Kendaraan evakuasi, kendaraan logistik, dan kendaraan pengamanan jalur. Syifa Hanifah, Dwi Agung, Jakarta.